Aktivitas di kantor pusat Majelis Ulama Indonesia di Menteng, Jakarta Pusat pasca insiden penembakan tampak sepi pada Rabu pagi.
Garis polisi masih terpasang di area pintu masuk.
Kantor MUI Pusat di Jalan Proklamasi Menteng, Jakarta Pusat, Rabu pagi terlihat sepi.
Tak terlihat adanya pengurus maupun pegawai MUI yang datang ke kantor pasca insiden penembakan pada Selasa siang kemarin.
Garis polisi juga masih terpasang di pintu masuk dan area lobi gedung.